Anda kerap menjumpai aneka hidangan serealia berbahan dasar oat, namun sulit membedakannya.
Wah, wajar saja, sebab oat dikonsumsi dengan berbagai cara pengolahan dan penyajian.
Mulai dari rolled oat atau menir yang sudah dikupas dan dikukus, musli, hingga granola.
Sebelum mengulasnya lebih jauh, kita tantang warga dulu ya.
Kira-kira mereka bisa membedakannya atau enggak ya?
Sama.
Ini roll oat, ini granola, yang ini muesli.
Nah, lantas mereka paling suka yang mana?
Apa tuh? Granola lebih manis.
Yang manis kali ya.
Lebih garing sama lebih manis.
Oat merupakan serealia sumber karbohidrat yang masih memiliki lapisan kulit ari dan bakal biji.
Tanaman bernama latin Avena sativa ini sering dianggap gandum.
Karena sama-sama sereal dan rasanya pun ya kurang lebih mirip lah.
Padahal keduanya berasal dari tanaman berbeda.
Sementara musli secara sederhana adalah turunan oat yang dimodifikasi dengan bahan campuran lain.
Kalau yang musli.
Hampir sama ya kalau saya lihat secara teksturnya, ya nggak sih?
Karena ini sebenarnya bahan dasar musli.
Jadi muesli itu udah dicampur dengan biji-bijian, kacang-kacangan dan.
Isinya adalah oat gitu ya.
Ya, jadi kalau yang ini nanti tinggal bisa juga dimasak atau mau dibikin overnight oat namanya.
Dalam pengolahannya musli tidak diberi pemanis sehingga rasanya cenderung hambar.
Cukup direbus di air mendidih agar lunak seperti bubur.
Kalau ini tadi pakai apa? Air hangat aja ya?
Ya, kita pakai air saja dan dimasak.
Kira-kira sih 10 menit udah bisa sih.
Tetap plain gitu ya.
Mungkin kalau mau lebih manis bisa ditambahkan.
Atau kalau mau tambah potongan buah juga bisa.
Berikutnya adalah granula.
Lama-lama jadi kayak flat banget gitu ya.
Makanya harus pakai ada tambahan-tambahan.
Nah, bergeser lagi yang ketiga.
Ini yang ready.
Berasal dari bahan yang sama dengan musli, granola terdiri dari bahan rolled oat, biji-bijian, kacang-kacangan, dan buah kering.
Semua bahan dipanggang hingga renyah.
Karena diolah dengan minyak sebagai perekat bahan, tekstur granola sedikit menempel dibandingkan musli yang cenderung seperti serbuk berbulir. Ah, iya.
Ada pula musli versi instan atau cepat saji.
Jadi oatnya lebih halus.
Dari segi tekstur dan rasa ini juga berbeda.
Dibandingkan tadi yang muesli ini, pada sesama muesli juga dan dia.
Yang ini versi instan. Kenapa bisa jadi lebih manis?
Karena di dalamnya ada coconut sugar sih, Kak.
Jadi gula kelapa.
Kita ada penambahan gula kelapa supaya lebih manis sedikit ya.
Sehingga itu yang menjadi bisa dikatakan hampir menyamai granola ready to eat lah ya.
Karena tinggi akan serat, baik oat,
Muesli dan granola mengandung gizi yang baik bagi pencernaan.
Bahkan dapat mencegah penyumbatan pembuluh darah.
Dari banyak penelitian dikatakan bahwa pada pasien-pasien yang kadar homosisteinnya tinggi,
Itu akan beresiko gangguan kardiovaskular, resiko tekanan darah tinggi, dan stroke yang lebih tinggi.
Supaya mengurangi atau mencegah kadar homosistein yang tinggi,
Salah satu nutrisi yang berperan itu adalah nutrisi yang kaya akan asam folat, B6 dan B12 tadi.
Yang banyak didapatkan di mana? Di gandum-ganduman.
Dengan segudang manfaat oat, musli, dan granola, Anda tinggal menyesuaikan sendiri mana yang paling cocok dengan selera.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.